Ke informasi lain, Badan Narkotika Nasional merazia tempat hiburan malam yang berada di kawasan Pademangan, Jakarta Utara pada Rabu malam.
Petugas menemukan pil ekstasi dan sabu serta menangkap satu karyawan yang mencoba kabur lewat atap.
Beginilah suasana razia yang dilakukan anggota Badan Narkotika Nasional atau BNN di tempat hiburan malam yang berada di Jalan Gunung Sahari, Pademangan.
Dalam penggerebekan ini, petugas juga menerjunkan dua ekor anjing pelacak dari unit K9.
Petugas melakukan tes urin dan penggeledahan menggunakan penciuman anjing, baik pada karyawan maupun pengunjung karaoke.
Petugas juga meminta seluruh pengunjung dan karyawan mengumpulkan telepon seluler, tas, serta dompet.
Petugas menemukan sebuah tas milik karyawan berisi puluhan pil yang diduga pil ekstasi.
Petugas juga mendapati pil ekstasi di meja resepsionis yang diduga memang sengaja disediakan bagi pengunjung.
Satu orang karyawan diamankan petugas lantaran mencoba kabur dengan naik ke atap.
Dari hasil penggerebekan ini, petugas BNN mengamankan ratusan pil ekstasi dan ratusan gram sabu.
Fakih Haitami, Jakarta.
petugas juga mendapatkan peluang untuk menggabungkan karyawan tersebut